Petugas gabungan Polres Bogor dan KPAI menjemput paksa seorang ibu muda di Komplek Lakeside, Kabupaten Bogor lantaran diduga menganiaya anak gadisnya.
Selain mendapati korban penuh luka lebam, gadis malang berusia 14 tahun itu juga mengalami trauma.
Belasan petugas gabungan Polres dan KPAI Minggu sore menjemput paksa terduga penganiayaan anak di rumahnya di Kompleks Bogor Lakeside, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pelaku berinisial H sempat mengurung diri bersama anaknya Iki dalam rumah seharian.
Kasus dugaan penganiayaan anak ini berawal dari laporan warga yang curiga lantaran kerap mendengar suara jeritan hingga memergoki penyiksaan anak di dalam rumah berlantai dua tersebut.
Sementara hasil pemeriksaan korban yang masih berusia 14 tahun itu mengalami luka lebam di sekujur tubuh serta trauma mendalam.
Ini sudah, kalau di dalam psikologi ini sudah ke arah bawah sadar bahwa kita lihat kita minta anak ini menulis di hasil tulisannya di ilmu grafomologi.
Itu nampak sekali anak ini sangat rapi, sangat hati-hati, sangat memilih teman gitu.
Kami tanyakan kenapa kok ada bekas-bekas luka gitu, dia jawab pelan-pelan, mulai dari kenapa di pahanya kok bengkak gitu, dia bilang habis main basket.
Cuma kalau setiap malam jam 11 malam ke atas itu selalu ada suara teriakan. Itu tuh pasti.
Teriakan seperti apa tuh?
Teriakannya kadang saya suka ngedenger ampun, udah gitu loh.
Tapi yang lebih frontalnya itu suara kakaknya.
Saya kadang sempat beberapa kali itu laporan ke si komandan satpam di sini biar dicek.
Karena kan saya takut ya. Yang saya tahu sih di situ tinggal yang pernah saya lihat itu perempuan dewasa sama anak kecil.
Hingga kini kasus dugaan penganiayaan anak di bawah umur itu masih ditangani oleh unit PPA Polres Bogor.
Diduga penganiayaan anak oleh ibu kandung tersebut telah berlangsung lama hingga berujung laporan warga ke pihak kepolisian.